Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung melalui sambungan Skype dengan Wakil Wali Kota Bogor, Dedie A. Rachim.
Selamat sore Pak Dedy.
Pak Dede, ini baru satu malam penerapan pembatasan jam malam ini diberlakukan.
Lantas bagaimana Pak evaluasi pelaksanaannya di hari pertama kemarin?
Ya, jadi hasil evaluasi kita, kemarin kita sudah lakukan upaya-upaya untuk memberikan pemahaman ya lebih dalam kepada masyarakat.
Kemudian juga sosialisasi kita gencarkan, termasuk juga kita terbitkan beberapa surat edaran dari dinas terkait untuk memastikan bahwa informasi yang disampaikan kepada masyarakat ini diterima baik oleh pengusaha maupun para pelaku usaha yang lain.
Itu yang pertama. Yang
Kemudian yang kedua, memang masih banyak ternyata masyarakat yang belum memahami bahwa yang namanya pembatasan mikro ini.
Juga meliputi usaha kita membatasi pergerakan masyarakat setelah jam 21 malam.
Kemudian yang ketiga tadi juga kita sampaikan bahwa sudah diterbitkan Perwali nomor 107 ya, terkait dengan penerapan sanksi bagi pelanggar protokol kesehatan.
Baik, Pak Dede, tadi Anda menyebutkan adanya perwali yang nantinya akan bisa digunakan sebagai landasan hukum.
Untuk memberikan sanksi bagi para pelanggar.
Nah, kalau boleh tahu Pak, sanksinya itu seperti apa bentuknya?
Ya, sebetulnya hampir sama ya.
Kemarin itu kan kita merespon Inpres nomor 6 tahun 2020 tentang pengenaan sanksi protokol kesehatan.
Kemudian yang kedua, turunnya Pergub ya nomor 64 tahun 2020 tentang hal yang sama.
Dan direspon dengan perwali kita dari Kota Bogor.
Nah, sekarang kita rubah sedikit ya dengan Perwali.
107 tujuannya adalah agar.
Pengenaan sanksi ini tidak terlalu panjang prosesnya.
Kalau kemarin itu kan begitu ada pelanggaran, pertama diberikan teguran lisan, kemudian teguran tertulis.
Kemudian yang ketiga diberikan sanksi penahanan identitas, baru dilakukan denda.
Nah, ini kan terlalu panjang.
Jadi kami di Perwali 107 ini apabila terjadi pelanggaran atau memang ada hal-hal yang bertentangan dengan protokol COVID,
Maka kita bisa lakukan teguran lisan, langsung denda, atau alternatifnya adalah.
Jadi untuk mempermudah proses petugas di lapangan mengimplementasikan aturan tentang pengenaan sanksi ini.
Nah, lalu Pak Dedi, Bogor ini kan sebenarnya termasuk salah satu kawasan yang menjadi tujuan wisata khususnya untuk akhir pekan begitu.
Lantas bagaimana Pak nanti penerapan sanksi ini kepada wisatawan yang berkunjung ke Bogor?
Ya tentu kita tidak ingin juga ya apa namanya kondisi ini semakin memburuk.
Biar bagaimanapun juga.
Bogor, Depok, dan Jakarta itu kan satu area pandemi.
Jadi kita ingin melindungi masyarakat Kota Bogor, termasuk wisatawan yang masuk ke area Kota Bogor.
Oleh karena itu, nomor satu sekarang protokol kesehatan itu menjadi hal yang utama.
Kemudian bagaimana kita semua berusaha untuk menurunkan tingkat penularan COVID-19 agar tidak terlalu signifikan lagi angkanya.
Hari ini ada penambahan 23, kemarin 21, dan bisa dibayangkan kalau dalam.
Hari ke depan sampai dengan bulan Desember ya, sampai dengan 1 Januari 2021.
Apabila tidak ada pengendalian, bisa jadi jumlah kasus terkonfirmasi positif menjadi 3.000 kasus di Bogor.
Itu terlalu besar kalau menurut perkiraan kami kalau memang tidak ada pengendalian yang signifikan ini.
Oke, nah Pak Dedi, selain Bogor yang kembali ditetapkan sebagai zona merah,
Sebenarnya apakah ada alasan lain, Pak, terkait penerapan aturan jam malam ini?
Ya itu tadi, kami kan tidak ingin prediksi dari ahli epidemiologi yang di hire oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Yang menyatakan bahwa puncak pandemi baru akan terjadi di bulan Januari 2021.
Kemudian kami juga melakukan koordinasi dengan ahli pandemiologi ya dari Universitas Indonesia.
Di mana prediksi mereka menyatakan bahwa justru puncak pandemi baru akan terjadi di bulan.
jadi di bulan agustus dua ribu dua puluh satu
Nah, ini kan hal yang harus kita antisipasi.
Yang pertama yang epidemiologi dari Jawa Barat memprediksi bahwa jumlah kasus yang terjadi di Januari itu 72 ribu kasus.
Bisa terbayangkan bagaimana mungkin kalau kita tidak lakukan langkah langkah drastis seperti ini.
Maka hal tersebut bisa kita hindari.
Karena mau tidak mau kita tidak bisa membiarkan situasi ini berkembang.
Lebih buruk ya, karena penanganan rumah sakit harus kita perhitungkan juga.
Rumah sakit di Bogor ini ada 21, kemudian ada kurang lebih 2.000 bed secara keseluruhan.
Dan hanya sekitar 500 sampai 700 bed yang bisa diperuntukkan untuk penanganan COVID.
Nah, kalau kemudian prediksi 72 ribu ini terjadi, bagaimana mungkin penanganannya?
Harus dibawa ke mana pasien-pasiennya.
Nah, ini yang kemudian menjadi satu pemikiran atau dari kami untuk mengambil kebijakan yang drastis.
Seperti ini. Dan
Tetapi memang kalau kita lihat lebih dalam dari mana kluster keluarga ini berasal.
Asal yang utama itu berasal dari kluster perkantoran.
Jadi dengan pelonggaran atau adanya relaksasi ya di berbagai sektor.
Termasuk sektor perkantoran yang di Jabodetabek ini sudah diperbolehkan masuk ya.
Ya nyaris normal begitu, ternyata menimbulkan efek yang cukup negatif gitu kan.
Menimbulkan efek yang membahayakan ternyata. Ya, baik. Terima kasih Pak Dedi Arahim, Wakil Wali